Hari ini merupakan hari yang ditunggu Riana.
Sudah 10 tahun warga Desa Sodong, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah ini menanti kejelasan status tanah miliknya.
Ia sebelumnya sudah berusaha mensertifikatkan tanah miliknya, namun selalu dipersulit oknum perangkat desa.
Dan hari ini, ia berhasil memperoleh sertifikat untuk tanah miliknya seluas 420 meter persegi untuk kediaman.
Serta 2.000 meter persegi untuk tanah garapannya.
Dari dulu mau bikin, tapi kan susah.
Iya. Ya dibikin susah sama yang bukan penggarap.
Kubu sebelah istilahnya lah.
Selain Riana, ada ratusan warga Sodong lainnya yang diberikan sertifikat tanah oleh Kementerian Agraria dan Tata Ruang Badan Pertanahan Nasional.
Total Kementerian ATR BPN menyerahkan sebanyak 280 sertifikat untuk warga.
Selain di Pemalang, Kementerian ATR BPN juga menyerahkan sertifikat untuk warga.
Di Cirebon dan Tegal.
Di Cirebon, tepatnya di Desa Winong, sebanyak 27 warga mendapatkan sertifikat tanah.
Sementara di Tegal, sebanyak 135 sertifikat tanah diserahkan kepada warga.
Dengan adanya kepastian kepemilikan tanah ini, warga pun bisa lebih tenang dalam bekerja dan mencari nafkah.
Selain itu, adanya sertifikat bisa mencegah beraksinya mafia tanah.
Sebab itulah perlunya turun ke lapangan ini adalah menanyakan.
Kalau memang ada.
Jelas itu akan ada oknum mulai dari bawah.
Oh, saya beresin. Ya.
Bagi-bagi sertifikat ini merupakan program pendaftaran tanah sistematis lengkap Kementerian ATR BPN.
Dari sekitar 126 juta bidang tanah di Indonesia, saat ini tanah terdaftar sudah mencapai lebih dari 100 juta bidang.
Sementara yang telah bersertifikat ada 84 juta bidang.
Iwan Hermawan Dwi Ari.
Pekalongan, Jawa Tengah.